Menyambut Tahun Baru Imlek 2023, PT Aneka Tambang Tbk melalui unit bisnis pengolahan.
Dan Pemurnian Logam Mulia merilis emas seri hadiah pada 5 Januari lalu. Emas seri hadiah.
Ini mengambil tema Emas Imlek 2023, Year of the Rabbit. Emas Imlek Shio Kelinci diproduksi dalam
Berat 8 gram serta gramasi kecil 0,5 gram dan 1 gram. Harga jualnya pun mengikuti harga emas yang
Dirilis oleh Logam Mulia setiap hari. Eri menjadi salah satu pemburu emas edisi hadiah yang dikeluarkan.
Antam. Eri berhasil membeli emas Imlek Sio Kelinci dengan berat 8 gram melalui pemesanan online di.
Situs logam mulia. Menurut Eri, emas batangan Sio Kelinci ini akan dijadikan investasi lindung.
Nilai sekaligus barang untuk.
Dikoleksi karena bersifat limited edition. Ia merogoh kocek Rp9.040.000. Ya budgetnya ya segitu.
Sih, Mbak, gitu. Iya, lebih kepada collectible item aja sih sebenarnya gitu. Iya, enggak ya kalau kita.
Nyari investasi yang kenaikan harganya luar biasa ya bukan emas sih sebenarnya. Ini hanya untuk
Proteksi nilai aja sebenarnya. Iya, ya mudah-mudahan jangan bikin lagi lah ini si Antam supaya.
Lebih ke investasi ya, lebih ke penyimpanan aja sih sebenarnya. Nggak koleksi juga nggak sih.
Enggak, saya enggak tergantung itu sih. Cuman memang kalau untuk mitra ya atau kerabat.
Gitu kan kalau untuk season-season tertentu kayak Natal gitu kan atau Idul Fitri biasanya kan kita.
Mau kasih giveaway ya atau kayak gitu. Nah, biasanya sih memang pasti tertarik dengan model-modelnya.
General Manager UBPP Logam Mulia Antam Purwanto mengatakan.
Emas Imlek 2023 ini melanjutkan kesuksesan produk serupa di tahun 2022.
Dengan sio kerbau yang dirilis Antam sebanyak 2 ribuan unit.
Barangnya pun ludes terjual.
Animo masyarakat yang tinggi itulah yang membuat produksi emas Imlek edisi Sio Kelinci 2023 ini.
Ditingkatkan menjadi 7.000 unit.
Terdiri dari 2.000 unit ukuran 8 gram dengan embos kelinci di bagian depan.
Kemudian 1 gram dan 0,5 gram masing-masing 2.500 unit.
Tidak hanya desain tiga dimensi.
Emas batangan pada seri kelinci juga dilengkapi fitur keamanan microtext dan QR code.
Sehingga dijamin keasliannya.
Biasanya pada saat perayaan Imlek.
Ini kan masyarakat yang merayakan kan selalu memberikan angpau.
Ya, apakah angpau itu dalam bentuk A, B, C, itu kan memang itu keinginan dari masyarakat sendiri.
Ampo dalam bentuk emas pun secara budaya mungkin insya Allah masih dimungkinkan lah.
Terbukti dengan penjualan kami yang memang sebelum hari hanya sudah sold out.
Meski sudah laris diburu masyarakat.
Antam tidak menambah unit produksi pada seri Sio Kelinci.
Namun, Antam akan mempertimbangkan.
Mempertimbangkan kenaikan jumlah produksi pada Hari Raya Imlek tahun mendatang.
Desyari Tonang, Wahyu Ramadan, Jakarta.